Aldebaran udah cerita tentang lo ke gue.
Dan sekarang gue tahu.
Dan kenapa lo mati-matian minta bantuin gue?
Karena lo udah bunuh orang kan, Sa?
Lo udah bunuh adiknya Aldebaran.
Gimana, semuanya udah standby kan?
Pokoknya ingat ya, jangan sampai gagal.
Ya Allah, mudah-mudahan lancar semuanya.
Kok Angga kayaknya agak beda ya?
Apa jangan-jangan dia.
Aduh, kok aku jadi deg-degan gini sih?
Apa iya dia mau ngelamar aku?
Emang udah waktunya mungkin.
Toh mama juga udah suka sama Angga.
oke yaudah deh
Tenang, Michi. Relax. Tarik nafas.
Oke.
sampai jumpa lagi
Ya, relax.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Gue sama si Elsa jadi ribet kayak gini ya?
Kalau misalnya omongan Aldebaran itu benar, berarti.
Elsa ngelakuin ini buat nutupin kalau dia udah bunuh adiknya si Al. Gue harus bicara.
Sama si Elsa. Ricky pasti.
Tahu kalau dia.
Habis ketemu sama Aldebaran.
Gue habis ketemu sama ipar lo.
Lo tenang aja, Sa.
Rahasia lo dari Aldebaran.
Tapi sekarang gue tahu.
Rahasia besar lo.
Aldebaran udah cerita tentang lo ke gue.
Dan sekarang gue tahu.
Dan kenapa lo mati-matian minta bantuin gue?
Karena lo udah bunuh orang kan, Sa?
Lo udah bunuh adiknya Aldebaran.
Rick, lo jangan sembarangan ngomong ya, Rick.
Bukan gue pelakunya.
Lo jangan langsung percaya apa yang diomongin sama Al mentah-mentah.

lo udah pegang kartu mati lo sa

Bukan gue pelakunya, Rick.
Ya paling besok lo udah dicari-cari sama polisi.
Gue bakal ngelakuin apa aja deh buat lo.
Bahwa semua itu ada harganya.
Besok kita ketemu.
Gue kirim alamatnya.
Dan jangan sampai lo gak datang.
Sama satu lagi.
Jangan pernah taruh apa pun di minuman gue.
Tapi gue masih penasaran sih.
Aldebaran tahu dari mana gue tinggal di sini?

kau mau ke mana
aku mau ke sana
aku mau ke sana
aku mau ke sana
aku mau ke sana
aku mau ke sana
Ya.
tunggu mau bawa mata
Udah beres urusannya.
Terus kita masih main detektif-detektifan gak?
Bahkan sekarang kita harus lebih hati-hati.
Kenapa Pak Al bisa tahu apartemen ini?
Pokoknya kalau soal ngumpet-ngumpet.
Cuma sama Encus, mama mana? Oh, Andin lagi ngambek, Bu, di kamar tuh.
Ngambek? Kenapa? Ngambeknya.
Jadi gini, Bu, ceritanya. Tadi kan ada tukang ojek nganterin pesanannya Bu.
Bos. Terus tiba-tiba Andin pengen naik ojeknya.
Kayaknya ngidam deh, sampai pengen pakai jaket sama helmnya, Bu.
Serius? Serius, Bu. Terus habis itu Uya akhirnya ngomong dong sama Pak Bos.
Eh, Pak Bos malah marahin Andin. Sekarang Andin ngambek tuh di kamar.
Sampai sekarang. Aduh, Andin ada-ada aja sih. Enaknya tahunya.
Udah aja sih, aduh, ngidamnya tuh ya. Udah biarin aja.
Nanti urusannya Al yang.
Makan ya. Jangan disingkirin bilang Kiki ya. Iya, Iya, Mama ganti baju dulu ya sayang. Tahunya jangan disingkirin ya. Enak juga. Makan yang banyak. Emir. Iya, Bu.
Gue baru sadar. Kayaknya udah sebulanan deh gue gak datang bulan.
Sebulan? Apa saat itu?
Gue bakal pastiin malam ini menjadi malam yang gak bakal lo lupain di dalam hidup.

udah yang kesel aja kayak macam macam
Gak usah sedih ya.
Ada di dapur, Pak Bos.
Kenapa itu, Mas?
Sama minuman.
Buat siapa, Mas? Emang ada tamu?
Udah siapin aja.
Hibur mama ya, Pa.
Biar gak sedih lagi.
Sama Ancus dulu ya.
Mir, tolong ya.
Udah malem yuk.
Kenapa sih aku masih mikirin?
Ojek online itu terus.
Udah deh, Din.
Lagi pula kenapa sih kamu, Din?
Dulu pas di penjara pas lagi hamil juga.
Kok bisa tahan aja?
Kamu mau ngidam ini, mau ngidam itu.
Tapi kenapa sekarang nggak bisa?
Jangan yang aneh-aneh mintanya ya.
Kasian mama sama papa.
Kasian orang-orang yang ada di sini juga.